Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif memiliki banyak strategi guna mendatangkan wisatawan mancanegara ke Indonesia.
Dan salah satunya caranya dengan berbagai event nasional dan juga internasional.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual Nimade Ayu Martini, Deputi Bidang Pemasaran Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Selamat pagi, Ibu Made, salam sehat.
Selamat pagi, salam sehat juga Mbak Maggie.
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk kita semua.
Bu Made, di tengah kondisi ketidakpastian global dan awan gelap resesi yang menyelimuti seluruh negara di dunia,
Apakah Kementerian Parekraf optimistis terhadap pariwisata Indonesia di tahun 2022?
Terima kasih sebelumnya, selamat tahun baru dulu buat pemirsa CNN di mana saja.
Selamat Hari Raya Imlek juga. Semoga tahun baru ini membawa semangat baru untuk kebangkitan pariwisata Indonesia.
Karena kita dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif adalah kementerian yang berhubungan dengan hospitality ya.
Atau pelayanan gitu ya, pariwisata dan ekonomi kreatif.
Jadi kami sangat optimis, bahkan kami memiliki target yang dua kali lipat dari tahun lalu ya.
Target untuk wisatawan Nusantara kita adalah 1,2 miliar sampai dengan 1,4 miliar pergerakan wisatawan Nusantara.
Kemudian untuk wisatawan mancanegara atau wisman, kita memiliki target juga antara 3,5 juta orang sampai dengan 7,4 juta wisatawan pada tahun ini.
Jadi kita tetap optimis karena kami telah mendapatkan komitmen kerjasama dari seluruh pemangku kepentingan di sektor pariwisata untuk kita bersama-sama dan bisa mencapai target-target yang diberikan oleh nasional.
Gitu, Mbak Megi.
Sangat besar sekali jumlah wisman targetnya adalah dari 3,5 juta sampai 7,4 juta orang.
Berapa jumlah kunjungan wisatawan mancanegara yang akan dibidik Kementerian Parekraf?
Ya, jadi kami seperti disampaikan tadi ya, 7,4 juta ya untuk batas tertinggi ya.
Karena kita ada antara 3,5 sampai 7,4. Jadi ya, targetnya seperti itu.
Dan kami merasa ini cukup bisa dicapai karena kita memiliki berbagai strategi.
Yang akan kita lakukan tahun ini.
Dan Indonesia merupakan salah satu negara yang saat ini dikenal berkembang pesat ya untuk pariwisatanya sebagai salah satu destinasi dunia yang cukup ternama gitu.
Ibu Made, seperti apa sebenarnya Kementerian Parekraf melihat prospek pariwisata dan juga investasi industri hospitality di tahun politik ini, Mbak?
Secara politik sebetulnya ini seperti Bapak Menteri selalu bilang ya bahwa akan baik ya.
Karena pasti akan banyak sekali event, kegiatan, pertemuan yang kita sebut MICE gitu ya.
Yang akan menggerakkan orang-orang ke seluruh Indonesia.
Dan ini akan baik bagi ekonomi gitu.
Jadi telah seperti tahun lalu ya, nilai devisa pariwisata aja ya.
Untuk tahun ini kita targetkan 2 miliar ya dolar sampai dengan 5,95 miliar dolar. Ini.
Ini target kita untuk tahun ini untuk devisa.
Kemudian untuk ekonomi kreatif juga ya 26,46 miliar US dollar.
Jadi kami sih sangat optimis.
Dengan pariwisata kita.
Untuk mencapai target-target tersebut apa?
Program strategis yang akan digarap oleh Kemenparekraf pada tahun 2023 nanti?
Salah satunya ya.
Kami mungkin punya lima.
Yang pertama adalah bagaimana caranya kita menarik wisatawan kelas premium gitu ya.
Jadi high ender, luxury itu yang kita akan tingkatkan.
Selama ini barangkali dikenal Bali sebagai top of mind ya.
Selalu ke Bali.
Nah, sekarang kita punya 5 DST.
Danau Toba di Sumatera Utara.
Yogyakarta ada Borobudur.
Atau Joglo Semar ya, Jogja, Yogyakarta, Solo, Semarang.
Kemudian di Lombok kita punya Mandalika.
Kemudian kita juga kembangkan Labuan Bajo di NTT.
Dan Likupang di Sulawesi Utara.
Target kita atau strategi kita adalah bagaimana caranya kita mengenalkan destinasi destinasi tersebut dengan bundling.
Jadi mereka misalnya ke Bali.
Kemudian kita kenalkan dan kita bekerja sama dengan industri untuk menjual juga yang namanya Bali Plus atau Beyond Bali gitu ya.
Misalnya setelah ke Bali mereka ke Toba.
Kemudian ke Borobudur.
Ke Lombok dan sebagainya.
Kemudian kita juga melakukan yang berikutnya adalah digital marketing.
Ini sangat penting karena saat ini digitalisasi ini adalah sebuah keniscayaan.
Kita melakukan banyak sekali promosi, sosialisasi, advokasi melalui digital marketing.
Kemudian kita juga memiliki marketing yang kita sebut collaborative marketing.
Jadi kita dari kementerian itu atau pemerintah tidak bisa bekerja sendiri.
Kita harus melibatkan seluruh pemangku kepentingan di sini yang kita sebut helix ya.
Dari industrinya, dari pemerintah.
Daerah, antar pemerintah pusat, kementerian dan lembaga.
Kemudian dari dunia pendidikan.
Kemudian juga dan masyarakat luas ya.
Ini kita perlukan untuk bersama-sama, termasuk perbankan, karena tujuannya sama gitu.
Tujuannya untuk menggerakkan ekonomi kita sehingga pariwisata ini bisa memberikan sumbangsi kepada ekonomi.
Kemudian terakhir kita juga memiliki strategi yang namanya tahun ini.
Bangga buatan Indonesia.
ya, atau BBI, Gerakan Nasional BBI.
Dan bangga berwisata di Indonesia.
Dengan hashtag kita berwisata Indonesia aja.
Nah, ini penting.
Karena pemerintah telah membuat atau membangun berbagai macam infrastruktur.
Dan kita ingin masyarakat Indonesia itu menikmatinya.
Dan seluruh Indonesia mendapatkan manfaat dari pariwisata tersebut.
Sehingga tenaga kerja akan meningkat.
Tenaga kerja di dunia pariwisata, di bidang pariwisata pada tahun 2020.
Sehingga ekonomi bergerak gitu.
Yang terakhir, kita juga ingin memadukan ya antara kreatif dengan pariwisata.
Film-film Indonesia ini sekarang banyak sekali ya.
Dan dampaknya terhadap pariwisata itu ternyata sangat baik, sangat tinggi.
Ada beberapa film ketika terkenal.
Kemudian banyak sekali wisatawan atau masyarakat yang ingin pergi ke sana gitu.
Jadi banyak sekali ya buktinya.
Sehingga kami juga ingin dan terus bersama-sama pemangku kepentingan mengembangkan film ini.
Sehingga bisa mendorong bukan hanya industri kreatif, tetapi juga industri pariwisata.
Wah, ini sangat menarik.
Ini sangat menarik sekali ya, Bu Made.
Tadi yang saya dengar adalah memang kalau misalnya kita lihat Indonesia terkenal dengan islandnya.
Kita mempunyai 17,000 Islands.
Dan tadi Anda juga sudah bilang dari Bali kita bisa menjalankan island hopping seperti itu.
Lalu tadi juga ada film pariwisata kalau misalnya kita lihat seperti Korea begitu ya.
Dengan industri perfilmannya yang sangat maju, semua orang sepertinya ingin ke Korea seperti itu.
Nah, Indonesia kita nantikan seperti itu juga ya, Ibu Made.
Dan tentunya kami juga ingin melihat kalau misalnya kita sudah mempunyai produk yang bagus, target audiensnya ini bagaimana, Mbak Made?
Kalau misalnya kita lihat mungkin potensi yang akan digarap ke depannya kalau selain Tiongkok.
Apakah ada negara-negara lain yang menjadi target audiensnya Kemenparekraf?
Jadi berdasarkan data yang kita punya ya.
Beberapa penyumbang pasar terbesar bagi Indonesia tahun lalu adalah Australia.
Yang pertumbuhannya tinggi nih ya.
Australia, Selandia Baru, Malaysia, Singapura, kemudian Amerika Serikat gitu ya.
Dan tahun lalu Tiongkok pun masuk sebenarnya top 10 ya.
Nah, tahun ini kita juga akan menyasar yang kita sebut pasar tradisional gitu ya.
Asal dari wisman kita.
Kita juga tidak boleh lupa mengenai pasar-pasar non tradisional kita atau pasar-pasar baru.
Ini terus kita bangkan dan kami bekerja sangat erat dengan KBRI kita ya.
Kedutaan Besar Indonesia ada di luar negeri.
Bagaimana caranya kita bergotong royong bersama-sama.
Mengenalkan Indonesia di sana.
Menunjukkan keindahan destinasi.
Mengundang mereka untuk event-event internasional.
Jangan lupa Mbak Meggy.
Akhir bulan Februari 24 sampai 26.
Kita akan menjadi.
Untuk F1 Powerboat di Danau Toba.
Kami percaya.
Yang internasional, yang nasional maupun daerah gitu ya.
Akan menarik pergerakan wisatawan.
Nusantara maupun mancanegara.
Inilah salah satu kekuatan Indonesia.
Selain alamnya yang indah.
Destinasi yang cantik.
Tapi juga event-eventnya yang menarik.
Oleh karena itu,
Selain dengan KBRI.
Kami juga bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Hubungan kita sangat erat sekali.
2 tahun terakhir.
Sebetulnya memiliki program juga.
Jadi ada 50 desa wisata.
pada tahun dua ribu dua puluh satu
Yang mendapatkan anugerah.
Sudah dikurasi dengan baik.
Dengan program khusus.
Kemudian standarisasi juga CHSE.
Untuk mereka.
Tahun lalu 2020.
Lagi yang mendapatkan anugerah.
Dan tahun ini kita akan.
Mengkurasi 75 desa wisata.
Desa wisata ini penting juga ya.
Pada wisatawan Nusantara.
Dan keberadaan desa wisata ini adalah.
Menjaganya juga dengan baik.
Dan menurut kami ini merupakan salah satu strategi.
Yang kementerian kembangkan.
Kementerian lainnya ya.
Kementerian dan lembaga lain.
Dan juga dari.
Ya, tadi Anda sudah menyebut desa.
Wisata seperti itu.
Dan ini juga sangat menarik sekali.
Karena semuanya sekarang ingin balik.
Dan juga kita kembali lagi ke farming.
Bagaimana pencapaian pengembangan desa wisata?
Pada tahun 2020.
Sudah ada ya.
Dan sudah ada yang masuk.
Dan tahun ini.
Karena memang kita fokus.
Untuk 5 destinasi super prioritas itu.
Kita memberikan atensi yang lebih.
Karena bukan saja dari segi fisik ya.
Tapi juga non fisiknya ya.
Termasuk di sana adalah.
Kemudian dari desa wisata juga.
Karena kami percaya bahwa desa-desa wisata itu adalah.
Dari dan untuk masyarakat.
Oleh karena itu kami percaya sekali.
Adanya desa wisata di Bima.
Semuanya punya ya.
Di lima destinasi super prioritas itu akan mendukung.
Mendongkrak wisman maupun bisnis kita.
Tadi bicara mengenai tren ya.
Sebetulnya untuk tren.
Wisata alam itu.
Merupakan salah satu pilihan.
Dari Wisman maupun Wisnus.
Kemudian wisata wellness atau kebugaran.
Itu juga salah satu.
Yang menjadi tren.
Ini juga menjadi tren khusus untuk tahun depan.
Oleh karena itu.
Pulang ke desa atau kembali ke desa.
Atau menikmati desa itu.
Menjadi salah satu pilihan gitu.
Jadi Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Bekerja sama dengan industri ya.
Onboarding desa-desa wisata ini.
Beberapa platform.
Sehingga dulunya mungkin.
Tahu mengenai desa wisata.
Tapi nggak kenal.
Dan tidak tahu caranya bagaimana ke sana.
Untuk menjual paket-paket wisata yang menarik tersebut.
Sehingga aksesnya lebih mudah gitu.
Bisa misalnya pergi ke desa wisata terdekat.
Yang kami memiliki listnya.
Ada di websitenya Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Waduh, ini seru sekali ya.
Bu Made, saya dengarnya saja.
Sudah ingin bawa seluruh keluarga saya.
Ke destinasi yang tadi Anda sebut.
Deputi Bidang Pemasaran Kementerian Pariwisata.
Semoga target jumlah kunjungan Wisman.
Sebesar 7,4 juta orang.
Di tahun 2023 tercapai.
Harumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih, Mbak Megi.